mau kamu apa sih zal
Kamu mainin aku.
Udah deh, gini, kamu pulang aja.
Karena aku juga gak mau ngomong sama kamu dalam keadaan mabuk kayak gini.
Besok kita bicara baik-baik.
emangnya gue mau main karet hah
kamu tuh keterlaluan banget mi
zal lupasin aku
Saya tahu, Pak Adrian, saya paham sekali akan hal itu.
Saya juga tahu Bapak sangat berpengalaman di bidang ini.
Tapi ya, Pak Hadrian, saya nggak mau bikin proyek sembarangan.
Untuk saat ini.
Ini yang bisa saya berikan.
Bapak ambil saja dulu buat keluarga Bapak.
Bagaimanapun juga kan kita rekan bisnis.
Saya permisi. Iya, salam buat.
iya salam buat keluarga pak
Aku.
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
Aku
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
Aku.
Thank you.
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
ya pak adrian
Ya, kurang lebih kayak gitu.
Pokoknya.
Udah lah, Pa.
Lagi pula keadaan aku sekarang udah membaik kan.
Kerjaan aku juga lumayan.
Bosnya juga sekarang udah mulai percaya sama aku.
Waktu awal dia.
Dia tuh bener-bener.
Kayak ragu banget sama aku.
Kenapa sih kok ngeliatinnya kayak gitu?
Banyak berubah, Ri.
Kamu tambah dewasa.
Dan tambah cantik.
Oh gitu ya?
Yaudah, yaudah. Sekarang kamu kompres dia.
Dan sekarang juga saya segera ke sana.
Oke? Oke, dadah.
Sekarang Cinta ada di mana ya?
Biar aku aja.
Halo, mau bicara dengan siapa ya?
Eh, Gibran ya?
Aduh Gibran, kamu apa kabar?
Yaudah bentar, tante panggilin ya.
Kapan kamu kembali lagi ke Jakarta?
Ya sudah, nanti Papa masakin masakan yang enak.
Kok gak ada suaranya?
Yang paling penting kan kita semuanya sudah tahu kalau Gibran mau datang minggu ini.
Kak Gibran mau ke sini? Iya.
Kamu kalau ketemu Gibran berantem lulu.
Tapi kalau Gibran nggak ada, bawanya kangen melulu kamu.
Berduaan nih, persis.
Ya, rame lagi deh nih rumah.
Masakan kamu, Mit.
Tadi aku lagi nyoba resep baru, Mas.
Tapi enak kok.
Kamu bakat masak nih.
Tadi kamu mau ngomongin apa sih?
Takut kenapa sayang?
Anak papa nggak boleh penakut gitu ah.
nian takut papa sendirian di kamar pa

Itu cuma jadi tempat pelarian Mita doang.
Jadi kalau menurut gue,
Lo gak usah deh naruh harapan besar sama Mita.
Karena biar bagaimanapun.
Mita nggak akan mungkin jadi milik lo.
Satu, Mbak, lagi, Mbak, lagi, Mbak, lagi, Mbak, lagi, Mbak.
Kamu gila apa nelfon aku jam segini?
Kenapa handphone kamu nggak aktif?
Aku di depan rumah kamu nih.
Kalau kamu nggak mau ketemu aku malam ini, aku ke rumah kamu sekarang.
Udah deh, gini, kamu pulang aja.
Karena aku juga gak mau ngomong sama kamu dalam keadaan mabuk kayak gini.
Besok kita bicara baik-baik.
emangnya gue bermain karet ha
kamu tuh keterlaluan banget mie
zaldi lepasin aku
emangnya gue bermain karet mie
tidak bisa kamu makan
Suka buang seenaknya ya. Enggak, aku nggak mau. Kamu lepasin.
Udah.
mas sebenarnya aku mau cerita
mas sebenarnya aku mau cerita
mas sebenarnya aku mau cerita
mas benar tapi

Mas.

mas dia itu cuma ngelatih aku nyetir

Mas Hendra, Mas Hendra, denger.
Dulu dong. Mas, dia tuh.
Cuma teman biasa. Dia nggak seperti.
Yang kamu bayangin.
Mas Hendra, Mas Hendra! Apa ini? Hmm? Mas, dia itu cuma
Cuma ngelatih aku nyetir, udah cuma itu aja.
Dia cuma ngelatih aku nyetir.
Mas, nggak lebih dari itu.
Jangan tinggalin aku, Mas.
Mas, aku nggak bohong.
Besok aja kita bahas masalah ini.
Tunggu dulu, tunggu dulu. Tunggu.
Tolong jangan pergi, Mas.
Aku emang salah. Tapi aku cuma ngelakuin itu sekali.
Benar-benar cuma sekali, Mas.
Aku bingung kamu mau ceraiin aku.
Aku nggak tahu harus kayak gimana.
Tolong jangan tinggalin aku.
Mas Hendra, kamu mau ke mana? Ini udah malam, Mas.
Mas Hendra, tunggu.
Mas Hendra, tunggu.
Dengerin aku dulu, Mas Hendra.
Mas Hendra, dengerin aku dulu, aku gak bohong.